Dan Komisi Pemberantasan Korupsi telah mengajukan permintaan pencegahan ke luar negeri terhadap Sunny Tanuwidjaja.
Karena berhubungan dengan penyidikan kasus suap reklamasi Teluk Jakarta.
Terkait hal tersebut, Direktorat Jenderal Imigrasi sudah melakukan pencegahan ke luar negeri.
Hingga ada kejelasan proses hukum atas kasus tersebut.
Dan kabar mengenai dicekalnya Sunny Tanuwidjaja oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Diakui oleh Gubernur DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama.
Ahok mengaku tidak mempermasalahkan staf khususnya diperiksa oleh KPK.
Terkait dugaan kasus korupsi reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Saya bilang, ini gimana dicekal gitu.
Ya dia bilang ya udah gimana dia bilang.
Repot aja dia bilang, nggak bisa ke mana-mana dia bilang.